Pengurus Besar Federasi Karate di Indonesia PB Forki terus mempersiapkan atletnya jelang SEA Games 2019 mendatang.
Pada 2 bulan terakhir, timnas karate yang didominasi karateka muda memasuki masa latihan prakompetisi.
Sejumlah karateka Indonesia mengikuti pelatnas di Wisma Serbaguna Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
2 bulan jelang SEA Games 2019, pelatihan memasuki tahap prakompetisi.
Pemain dijaring melalui seleksi nasional pada bulan April dan telah menjalani training camp di Jepang selama 3 minggu.
Menurut tim pelatih, sejauh ini perkembangan teknik, fisik, dan strategi timnas karate terhitung positif.
Hanya perlu pematangan untuk mencapai target 3 medali emas.
Total 17 karateka Indonesia akan berlaga di 9 kelas kumite dan 4 kelas kata SEA Games Filipina nanti.
Susunan pemain didominasi karateka muda yang belum pernah berlaga di SEA Games.
kalau sekarang tiba tiba langsung dari tengah tengah langsung naik ke senior tantangannya sih berat
Andalkan untuk bawa nama negara di SEA Games nanti. Ini juga bisa dibilang pertama kalinya saya di pelatnas.
Jadi senior. Maksudnya kalau sebelum-sebelumnya kan ada senior-senior yang lain. Kalau sekarang tiba-tiba langsung dari tengah-tengah langsung naik ke senior, tantangannya sih berat. Selain kita harus fokus sama diri sendiri, juga kan harus fokus ke tim. Jadi untuk biar bisa ngayomin tim dan lain-lain, kasih semangat dan motivasi ke adik-adik.
Keberhasilan Cokistri Agung Sanis Tiarani meraih medali emas di SEA Games Malaysia 2017 lalu.
Coba ia tularkan ke junior-juniornya dengan terus memberi semangat dan menjaga kekompakan.
Termasuk pada Rifki Ardiansyah, peraih medali emas Asian Games kelas minus 60 kg.
Keduanya ingin mengulang kesuksesan meraih medali emas.
Tentunya ada yang beda, Pak. Soalnya kan pasti ditargetin juara.
Di Asian Games kan memang medali emas.
Berarti ASEAN kan Asia, kalau SEA Games kan Asia Tenggara.
Jadinya ditekankan ya ditargetkan bisa meraih medali emas.
Sebenarnya sih ada tekanan juga, tapi ada kayak lecutan juga.
Kayak menjadi motivasi kalau saya masih bisa meraih medali emas di SEA Games, walaupun yang pertama kali.
Persaingan terberat diperkirakan akan datang dari Vietnam, Thailand, dan tuan rumah Filipina.
Kompetisi Prapon Karate di awal November nanti akan menjadi uji tanding terakhir sebelum SEA Games 2019.
Azalea Pinata, Arief Tidiawan, Jakarta.